Dan bagaimana situasi di Wisma Atlet pasca ditemukannya kasus COVID-19 varian Omicron?
Kita tanyakan pada produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kaffi.
Raffi, selamat sore. Raffi, kabarnya RSDC Wisma Atlet ini di lockdown begitu ya?
Atau bagaimana protokol yang berlaku saat ini di sana?
Ferdi dan juga pemirsa, tepat sekali bahwa sejak ditemukannya kasus varian baru COVID-19 Omicron.
Yang ditemukan pada tanggal 16 Desember kemarin untuk mencegah penyebaran transmisi lokal.
Sehingga dapat membahayakan masyarakat luar.
Pada saat ditemukan pertama kali pada petugas kebersihan di Rumah Sakit Darurat COVID-19 di Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta ini.
Pihak Wisma Atlet Kemayoran akhirnya membuat sebuah protokol yang jauh lebih ketat.
Yakni memperlakukan isolasi ataupun juga lockdown.
Wisma Atlet Kemayoran, Ferdi dan juga pemirsa.
Namun untuk hari ini di tower yang pertama ini kami tower ke satu ini tetap diberlakukan atau dengan penjagaan yang ketat.
Namun yang diperlakukan ketat adalah yang ada di zona kuning yang ada di belakang saya ini.
Yang ada di tower 2, 3, 5, dan juga 6.
Sementara di tower 4 dan juga 7 diberlakukan semi lockdown.
Di tempat saya berdiri di depan tower pertama ini.
Atau di Tower 1 ini memang sampai sejauh ini penjagaannya juga cukup ketat.
Sehingga saya bisa meminta izin untuk bisa memberikan informasi kepada Anda.
Namun besok, Ferdi dan juga pemirsa, kami dari rekan rekan media ini nantinya akan diarahkan untuk diberlakukan pencegahan yang lebih ketat lagi.
Saat nantinya harus untuk menghindari tower-tower yang ada di Wisma Atlet ini sehingga ada penjagaan hanya sampai di depan.
Lobi dari tower pertama.
Ferdi dan juga pemirsa, yang dimaksud dengan isolasi atau lockdown di Wisma Atlet Kemayoran ini.
Adalah Wisma Atlet masih tetap akan menerima pasien ataupun juga mereka yang terindikasi COVID-19.
Untuk bisa dirawat di Wisma Atlet Kemayoran.
Namun bagi mereka yang sudah dinyatakan sembuh, mereka tidak diperkenankan untuk keluar dari Wisma Atlet walaupun sudah dalam keadaan sembuh.
Karena mereka akan diisolasi kembali sekitar 7 hari, bahkan mungkin bisa sampai 10 hari melihat adanya nanti perkembangan.
Apakah memang virus ini bisa dipertahankan untuk agar tidak mencegah penyebaran secara meluas ataupun juga untuk mencegah transmisi lokal.
Selain Wisma Atlet Kemayoran, Ferdi, ternyata Wisma Atlet Pademangan tidak diberlakukan isolasi karena hanya diperuntukkan bagi warga negara Indonesia.
Yang datang dari luar negeri.
Dan untuk langkah-langkah antisipasi lainnya, Ferdi, pemerintah dengan sigap menyiapkan rusun Nagreg yang ada di Jakarta Utara.
Untuk mengantisipasi lonjakan ataupun juga antisipasi lainnya yang diperkirakan dan langkah-langkah yang diperlukan seandainya penyebaran COVID ini nantinya akan meluas.
Rusun Nagrak ini berkapasitas 4.000 tempat tidur, Ferdi, yang nantinya akan disediakan.
Bagi mereka yang tidak mungkin bukan tertampung di Wisma Atlet, tetapi juga untuk menjangkau ketersediaan yang di tempat yang lain jika seandainya di Wisma Atlet Kemayoran ini nantinya akan tetap di lockdown atau diisolasi selama 7 sampai 10 hari ke depan, Ferdi.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi dari Jakarta.